Satu persatu penumpang bus PO Sugeng Rahayu yang terguling di Jalan Raya Jeruk Gulung, Kecamatan Balerejo, Madiun,
Dikeluarkan dari dalam bus pada Selasa pagi.
Beberapa orang penumpang terluka dan dilarikan ke rumah sakit daerah Caruban.
Kanit Gakum Satlantas Polres Madiun menyatakan,
Kecelakaan bus jurusan Yogyakarta-Surabaya yang mengangkut 40 penumpang ini terjadi.
Saat melintas dari Madiun menuju Surabaya, bus yang melaju kencang ini mencoba menyalip kendaraan lain.
Tetapi di saat bersamaan muncul truk dari arah berlawanan.
Di depan mobil tersebut, kendaraan tersebut ada truk, kemudian setelah ada truk itu dia banting ke kiri.
Kemudian setelah banting kiri ada kendaraan sepeda motor di situ.
Kemudian dibanting ke sebelah kanan.
Akhirnya bis tersebut terhenti.
Karena kaget, sopir langsung banting kemudi ke arah kiri.
Namun sebuah sepeda motor melaju di samping kiri bus dan membuat sopir kembali banting kemudi ke arah kanan.
Sehingga bus oleng dan terguling.
Sedikitnya ada 19 korban termasuk awak bus masih dirawat di RSUD Caruban, Madiun.
Seorang pengendara motor tewas seketika di lokasi kejadian Jalan Kenjeran.
Surabaya Selasa siang setelah terlindas truk Pertamina muatan LPG.
Korban MW, 17 tahun yang diketahui seorang anak pondok pesantren.
Mengendarai motor dan berusaha mendahului sebuah mobil bak terbuka.
Namun naas, setir motor tersenggol, korban pun terpental dan masuk ke dalam kolong ban truk.
Korban tewas terjepit di antara roda belakang truk.
Untuk roda 2 mendahului.
Mobil pickup, setelah mendalam mobil pickup ternyata.
Dia bentur, terpental.
Mobil pickup kemudian jatuh kanan diterima sama mobil tangki tadi itu.
Usai dievakuasi, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo.
Sementara barang bukti motor korban dan truk beserta sopir diamankan di unit Lakalantas Polrestabes Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.